oke sekarang kita masukin barang barang yang berikutnya
Untuk Anda pecinta komedi dan ingin menyaksikan langsung stand up komedi.
Ada lokasi yang bisa Anda kunjungi.
Ya, ada sebuah kafe di kawasan RE Martadinata Bandung, Jawa Barat.
Yang bisa menjadi pilihan Anda.
Para komika berkumpul dalam kegiatan rutin yang dilaksanakan oleh komunitas Stand Up Comedy Bandung.
Setiap hari Jumat dan Minggu.
Di hari Jumat ada adegan berbagi dan konsultasi mengenai materi.
Sedangkan di hari Minggu ada kegiatan latihan atau yang lebih dikenal dengan open mic. Setelah di latihan, di sharing di hari Jumat, mereka coba di panggung.
Terus di sini semakin matang, yang paling matang nanti kemungkinan besar akan maju untuk kompetisi. Masih ke bawah ke panggung gitu. Jadi Sejak terbentuk pada 5 Agustus 2019.
Komunitas yang terbentuk karena adanya kesamaan hobi ini.
Anggota yang terdiri dari berbagai kalangan.
Komunitas ini terbuka bagi siapa pun tanpa ada ketentuan usia.
Awalnya karena dari nonton open mic.
Terus kenal, terus gabung.
Tapi awalnya gabung gak minat jadi komik.
Cuman karena penasaran.
Terus awalnya cobain open mic.
Awalnya ikut sharing dulu.
Terus cobain open mic, terus ketagihan.
Jadi open mic terus.
Saya ikut stand up comedy.
Mematahkan image orang.
Bahwa kita orang di timur sana.
Komunitas stand up komedi Bandung ini sudah melahirkan banyak komika andal dan terkenal.
Jadi proses evolusinya tuh ternyata dari ininya jadi cat.
Ada yang berbeda dari open mic kali ini.
Karena open mic kali ini bertepatan dengan perayaan anniversary yang kelima.
Dari komunitas stand up comedy Bandung.
Jadi pada open mic kali ini tidak hanya ada latihan.
Tapi para ABK juga dapat berkompetisi.
Yang dinilai langsung oleh para juri.
Dan juga dapat merebutkan banyak hadiah.
Rizka Rizlia, Bandung.